Kami awali dengan informasi 4 anak buah kapal takbot Henry yang dibebaskan kelompok Abu Sayyaf.
Tiba di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pagi tadi.
Kedatangan keempat WNI tersebut disambut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi.
Keempat ABK M. Arianto Misnan, Loren Rumawi, Dede Irfan Halim, dan juga Samsir.
Tiba sekitar pukul 10.30 pagi dan selanjutnya mereka akan dibawa ke rumah sakit.
Pusat Angkatan Darat RSPAD Gatot Subroto, Jakarta Pusat.
Untuk menjalani tes kesehatan menyeluruh sebelum diserahkan ke keluarga.
Dan berikut pernyataan Menteri Luar Negeri Indonesia Retno Marsudi pagi tadi.
Setelah ini keempat saudara-saudara kita akan dibawa ke Rumah Sakit Pusat Gatot Subroto.
Untuk menjalani sekali lagi pemeriksaan kesehatan.
Apabila semuanya dipastikan dalam kondisi sehat, maka pada sore hari ini juga.
Pemerintah yang dalam hal ini diwakili oleh Kementerian Luar Negeri.
Akan menyerahkan empat warga negara Indonesia ini pada keluarga masing-masing.
Keempat ABK Takbot Henry diterbangkan ke Jakarta dengan Boeing 737.
Milik TNI Angkatan Udara pada Jumat pagi.
Mereka diserahkan pemerintah Filipina di perairan perbatasan Indonesia.
Lalu dibawa ke Tarakan dengan helikopter.
Penculikan empat warga negara Indonesia ini terjadi
April dalam perjalanan dari Cebu, Filipina menuju Tarakan, Kalimantan Utara.
Tepatnya di perbatasan antara Filipina dan Malaysia.